Kenapa kamu tiba-tiba membentakku?
Apa salahku, saudaraku?
Ini adalah tugas.
Yang sangat berat.
Begitu berat sekali, saudaraku.
Tapi tidak apa-apa.
Aku akan melaksanakan tugas ini.
Mendapatkan imbalan yang setimpal.
Aku
Ya Allah.
Sepertinya kita harus menghadapi mereka.
Iya, kita tidak takut mati.
Tunggu, tunggu sebentar.
Ini bulu tengkuk peninggalan mendiang ibuku.
Bulu tengkuk ini berisi mantra penghilang diri.
Tunggu sebentar, Guru.
Kamu berani sama saya?
Uluh, uluh, siapa yang mandi?
Arek gelut maneh teh.
Tidak bisakah kalian berhenti bercanda?
Lebih baik kalian pikirkan.
jelas jelas mereka pergi ke sini
Kalian memang bodoh.
Untung aku cepat datang.
Sekarang tinggal namamu saja, Rangga Buana.
Tidak ada gunanya kesaktian setinggi gunung.
Kalau kau membusuk di dalam kuburmu.
Ternyata Siliwangi memiliki jurus penghancur sukma.
Masih banyak kesaktian Siliwangi yang belum kau ketahui.
Kan aku sudah bilang.
Jangan meremehkan kekuatan orang lain.
Atau kau mungkin tidak akan bisa mencapai keinginanmu.
Baiklah kalau begitu.
Tidak ada jalan lain lagi.
Aku harus membangkitkan kembali ayandaku.
Aku sudah tidak sabar ingin melihatnya kembali. Rangga Buana, cepat bangkitkan kembali ayahmu.
Tunggu apa lagi? Cepat perintahkan pada Amuk Marugun.
Rugul untuk mencuri kujang kembar itu.
Terima kasih, Anggini.
Berkat kamu, kita terbebas dari kejarannya.
Rai Surawisesa.
Iya, sama-sama guru.
Dari mana kamu dapat ide seperti itu?
Tiba-tiba saja aku teringat.
Dengan peninggalan bulu tengkuk ibuku.
Saat aku sedang terdesak.
Terkadang, petunjuk memang datang.
Saat kita perlukan.
Sudah waktunya sholat.
mereka ayo tinggal di padang
Tiap sudut dari hutan.
Hutan ini sudah kita telusuri.
Mungkin teh Raden Kian Santang memakai ilmu gaib.
Aku harus minta bantuan kepada Buto Benong.
Ampun, Pendekar Sakti.
Aku akan mengampunimu.
Tapi dengan satu syarat.
Akan kupenuhi, pendekar.
Tapi biarkan aku hidup.
Kau harus jadi anak buahku.
Aku adalah Raden Surawisesa.
Apa pun yang aku perintah.
Kau harus memenuhi perintah.
Kau pikir kau bisa lari dariku dengan ilmu gaib?
Aku butuh bantuan.
Aku butuh bantuanmu.
Ada apa kau memanggilku, Raden?
Aku punya tugas untukmu.
Cari Kian Santang sampai dapat.
Seret dia ke depan kakiku.
Hahaha. Duga.
Yang sangat mulia.
aku akan membawa dia ke kakinmu
Aku akan membawa dia ke kaki.
mencuri kujang kembar
Aku
Mencuri kujang kembar.
Kamu jangan main-main.
Lain, saudaraku.
Istana Pajajaran itu tidak mudah untuk keluar masuk tanpa pengawasan, saudaraku.
Tapi kamu harus melakukannya.
Saudaraku, kenapa
Kamu tiba-tiba membentakku?
Apa salahku, saudaraku?
Ini adalah tugas yang sangat berat.
Begitu berat sekali, saudaraku.
Tapi tidak apa-apa.
Aku akan melaksanakan tugas ini dengan senang hati.
Asalkan Prabu Amukmarugul mendapatkan imbalan yang setimpal.